Untuk memastikan seseorang yang harus bertanggung jawab atas omongannya.
Dia yang memulai, dia yang harus mengakhiri.
Saya mau ini bagian dari pertanggungjawaban.
Terutama untuk Anda para netizen.
Kalau misalnya Anda nggak tahu.
Dan gak tahu duduk perkaranya.
Karena ada pepatah begini loh.
Tapi ya karena agak gengges.
Dan menurut saya ini harus ditanyakan.
Saya sedang ingin mencari seseorang yang telah membuat ini terjadi.
Nah,
Ya itu yang biasa kalau siaran.
sudah tau gak sih duduk masalahnya
Coba ya.
Saya memecat. Ya, tapi mungkin benar juga sih. Mungkin gara-gara dia juga nggak benar kali.
Tapi kali ini mau saya cari orangnya.
Sini, kalau berani. Apa katanya sakit?
Kenapa? Ya, kenapa?
Lagi healing healing di villa.
Ah, lu pakai cara sakit lagi. Ini gue mau nanya sama lo, lo apa maksud lo?
Nggak ada maksud apa-apa. Aku tidak menyebutkan siapa pun juga. Inisial itu cuma satu
Satu huruf doang, netizen yang menggiring ke sana. Tanya netizen aja. Iya.
Ya, tapi ya nggak gitu dong, Cey. Semua orang
Nyerang gue. Ya, aku juga nggak tahu. Orang-orang bilang, kok kenapa kok jadi RS? Gue bilang gitu. Enggak.
Aku nggak pernah menyebut nama RS. Mungkin mereka hanya, aku hanya bilang pemret. Ya.
Mungkin pemret yang terkenal kan cuma Rosianna Silalahi. Selain itu kan nggak.
Nggak usah sekarang, nggak usah sok-sok ini. Gue tuh nggak, sebenarnya nggak.
Terlalu peduli yang kayak gini-gini. Tapi karena lo abis itu diundang berkali-kali.
Lu tahu nggak ya, yang diserang gue itu sampai gue bingung, ini apa, ini ada.
Luhut Menko Marves itu sampai semalam kalau nggak salah, sampai WA gue, sampai bilang.
Gini, kenapa ya Jeremy Teti harus ngungkit-ngungkit seperti ini? Ngungkit apa?
Apa hashtagnya seperti itu. Lu bayangin nggak orang orang tuh percaya bahwa gue
Sudah begitu zolim sama lo. Lu tahu gak sih kalau lu gila, lo enak diundang ke mana-mana.
Terus itu menjadi luka batinku. Situ enak jadi terkenal, sini yang dimaki-maki. Emang gue yang
Marah-marahin lo? Emang lu yang nanya gaji sama gue, terus gue bilang, eh, banyak yang ngantri dari Jakarta.
Depok. Emang gue? Ya bukan, aku tidak pernah bilang kayak gitu. Ya oke, bilang antrian sampai Depok.
Iya, tapi kan aku tidak menyebutkan nama.
Pemrednya siapa? Kan Bu Rosi sama aku kan bestie selama ini, baik-baik aja.
Nggak usah, gue nggak usah pakai muka-muka memelas gitu, nggak usah, nggak usah. Gue lagi sebel sama lo, gue lagi bete sama lo.
Ya terus, aku kan nggak menyebutkan nama, itu netizen yang menggiring ke sana. Mereka bilang RS.
Enggak, aku bilang gitu. Enggak, tidak menyebutkan nama siapa pun, ini siapa, nama itu apalagi enggak pernah.
Ya netizen aja menggiring ke sana ya karena Rosi ya pemret yang terkenal. Selain itu kan.
Bilang, enggak, orangnya nggak terkenal kok. Aku bilang gitu. Gue masih bete gue sama lo. Ya, mohon.
Maaf lahir batin, aku tidak bermaksud.
Bestie banget, aku bilang gitu. Sama suaminya aku kenal baik, aku bilang gitu. Eh, lu tau nggak? Kalau misalnya
Waktu itu gue yang memang jadi pemrednya, lu tanya gaji, kira-kira lu tau nggak jawaban gue? Misalnya nih,
Lo tanya misalnya, setelah 17 tahun saya bekerja, kira-kira menurut lo gue akan jawab apa?
Belum bisa, tergantung momen ya. Tiap orang kan bisa tensinya bisa turun, pressure juga dari yang di.
Atas atau dari samping, kiri, kanan, atas, bawah, ada pressure, orang kan bisa berubah intonasi.
Dan diksi yang keluar dari statement itu bermacam-macam. Alah, lu jadi kenapa jadi so serius gitu?
Sebenarnya waktu lu bilang, aduh saya ini, gue mau bilang waktu gue diserang sama orang, oh ini nih.
yang pecatnya tadi aku tadi sudah terburu buru itu anaknya kalau dia bilang ya ini dia yang terburu buru

Kemarin pulang syuting di jalan udah menggigil udah 3 hari, aku takut DBD. Ternyata tes darah semua.
Aman. Lah, kemarin katanya masih syuting. Ternyata katanya Ya gimana, Bu? Nam juga kerjaan.
Bayar asuransi, bayar BPJS.
Caranya di rumah. Dan wawancara itu sekitar 6 tahun yang
Serius? Udah 5-6 tahun yang lalu. Dan gue juga
Suka pakai singlet, namanya juga di rumah ini, di rumah sakit.
Gitu. Bu Rosi mau pakai singlet. Nggak serius. Itu sebenarnya postingan udah lama. Nggak tahu, baru posting. Apa wawancara itu sudah lama. Nggak, maksudnya Sorry.
Nggak tahu deh, mungkin orangnya iseng posting lagi atau reposting atau apa, gue juga nggak
Tahu. Orang itu tinggal, "Maaf ya Jetty, ini kok jadi kayak gini, rame kayak gini." Eh, lu.
Minta maaf sama gue. Oh iya, Oh sorry, maaf lahir batin, Bu. Gue yang jadi korban lo. Situ enak. Gue. Ya enggak, ini enggak.
Diomongin. Asli gimana itu yang tertukarnya Sandra Dewi dan Dewi Sandra yang lebih parah. Ya gimana?
Udah gitu diundang semua. Oh ini ya, saya.
Itu orang tersakiti beda, Bu. Ibu belum pernah digituin. Coba kalau digituin. Lu mau kerja
kerja ya, jangan mutung-mutung. Kalau kamu keluar bilang, antri yang mau kerja sini sudah sampai Depok.
Gimana nggak sakit hati gue digituin. Aku datang maksud bertanya baik-baik aja. Bu Rosi waktu
Itu udah nggak ada lagi, udah cus ke mana. Tahun berapa itu, 2010 apa 2011, lupa deh. Aku
Sama Bang Jufri, Jufri Alkatiri, kita memberanikan diri untuk bertanya. Nah, jawabannya kayak gitu ya udah.
Diam aja deh. Bang Jofri tensinya malam itu 180. Lah aku bingung untuk ngurus.
Recovery diriku, Takut tiba-tiba ada pecah pembuluh darah, siapa yang mau bertanggung jawab? 3 meter.
Bukan aku yang bertanya, aku berdua sama-sama masuk ke ruang itu.
Apakah sebagai karyawan tidak punya hak bertanya?
Rakyat aja punya hak bertanya kepada pemimpinnya. Karena yang memilih pemimpin itu adalah rakyat.
Nggak boleh bertanya. Enggak. Sudah 17 tahun aku bekerja, baru kali itu aku bertanya gaji.
Selama ini aku cuek-cuek aja. Ya udah, Tuhan memberikan saya rezeki segitu, saya terima aja. Tidak dikasih.
Mobil juga aku nggak bertanya. Ya udahlah, ngapain sih yang kayak gini-gini lu masih lu inget-inget, biarin
Aja lah, life goes on, be strong. Ya benar, life must go on. Lu kan Pamerin kutang-kutang lu supaya lu kelihatan berotot.
Kan nggak semua bos juga seperti apa yang lu harapkan. Ya, mungkin dia juga lagi dimarahin.
Bininya. Ya mungkin kali lagi ada masalah rumah tangga ke bawah sampai ke kantor. Makanya.
Sama Dragan, kita nggak tahu kan. Lo menurut gua ya, KKJ, ya, apa ya, oke.
It's a good story, ini. Tapi come on lah, lu karena lu keluar dari SCTV, lu dapat panggung yang jauh lebih besar.
Udahlah, lu apa lihat ke depan, gak usah nengok kiri kanan segala macem. Buat apa? Ya kita menjawab sesuai dengan
Pertanyaan, orang tanya, kenapa Anda keluar, kenapa kamu begini, kamu begini, ya saya harus bercerita kronologis.
Masa kita langsung depan, emang saya pernah normal bercerita masa depan yang akan datang?
Iya, cuma oke. Saya bercerita Dari saya sendiri. Saya tidak bercerita tentang orang lain, saya bercerita tentang
Apa yang saya alami, prosesnya seperti apa yang saya lalui. Orang tidak melihat saya.
Instan jadi seperti gini. Kan by proses hidup ini. Karir pun juga demikian. Merangkak dari gaji.
300 ribu. Tapi kan lu kan dapat bonus 10 kali gaji. Ya, puji Tuhan, haleluya. Oh.
Bonus 10 bulan gaji. Tuh, nggak semua orang bisa dapat kayak gitu.
Ya saya nggak tahu, kan semuanya tertutup, confidential di amplopnya. Di mana-mana dapat.
Bonus 10 kali gaji, gila itu gede banget tahu, Kakak J. Ya kan gajiku kecil, Bu.
Satu digit, belum sampai dua digit. Kalau digaji dua digit ya kelihatan skillnya.
Baru menyentuh dua digit. Lu kasihan amat sih hidup lu.
Ya gimana mau berkasih-kasihan dengan siapa? Aku harus mengadu kepada siapa? Pada
tembok-tembok dan kaca-kaca di kantor. Nggak ada yang bisa
Udah bertanya langsung dan jawabannya kayak gitu. Tapi kayaknya Waktu kita satu newsroom.
Kayaknya lu happy-happy aja deh. Apa kesedihan kita harus di-share kepada
Publik, kepada orang lain. Nah itu ya aku berusaha untuk menutupin semua. Kan.
Kita harus tampil di depan banyak orang kayak gitu-gitu kan harus gimana gitu.
Menutupi kekurangan kita. Oke, luka batin dan segala macam udah dipendam aja ya, udah.
Tahan, tahan, tahan semua, tahan, sabar, sabar, dan sabar. Kerjaan sampai segitu banyak.
Semua kasih ke gue, kasih ke gue. Ngurusin anak titipan titipan dari mana-mana, make over, tolong di make over.
Tukang kerja di apa ketok magic, muka menyong kiri menyong kanan, juling kiri juling kanan, suruh.
Gue perbaiki? Emang gue ini dokter bedah plastik? Tapi lo emang ada tampang sih buat bisa disuruh-suruh.
Ya mungkin nasib itu. Terima nasib itu. Lo ngomong, oh, gua dikursus kasih jabatan, lu begitu live.
Report di apa, Timor Timur yang referendum merdeka, lu pakai kemeja, lu pakai jas bling bling. Eh, lagi.
Perang, lo pakai kemeja jas bling bling. Lo juga Kan bling bling nyala menyala. Nggak bling bling, kalau
Bling bling udah masuk ke TV sekarang-sekarang ini, udah dapat endorse, udah bisa beli baju yang akan
Mahalan dikit gitu loh. Kalau dulu tuh lah baju-baju menyala itu pun juga dikasih-kasih orang pergi.
Liputan ada yang kasih dipakai. Kerjaan banyak ini dikirim ke, nah, lu cerita juga.
Dong, saya dikirim ke daerah perang. Lu jangan cerita yang susahnya aja, lu cerita.
Juga lu dikirim ke daerah perang, terus waktu live report bajunya manik manik.
Nek, kita satu newsroom. Wah, woi.
Itu lagi tembak-tembakan Jeremy Tethong.
Taste tiap orang itu kan berbeda. Kan kita diajarkan setiap presenter itu harus punya taste dalam urusan.
Fashion dan segala macam, dan harus berbeda dengan yang lain. Kalau standar-standar aja ya.
Udah sama kayak yang dulu-dulu aja. Ya kan kita buat sesuatu yang berbeda agar kita diingat orang kan.
Ya, memang sih dengan semua kan semuanya dari mulai Mas Arief, Mbak Ira,
Semua kan. Salam SCTV. Sementara lu salam SCTV. Ya iyalah, siaranku kan jam 1 malam, nggak tentu nasibnya, Bu.
Kadang jam 2, kadang jam 3 yang nonton kuntilanak.
Nah, gimana caranya bikin biar kuntilanak itu pada melek semua yang di pos ronda, di pos kamling, di terminal, di stasiun, yang di rumah sakit lagi tidur-tiduran.
Kan kita harus meng-create diri sendiri. Ya.
Ke siaran malam. Siaran malam kan TPA. TPA itu bagaimana di-create jadi sesuatu.
Makanya lo produser lo aki-aki ya.
Ya bukan lagi di situ udah ubanan-ubanan semua, udah kakek-kakek.
Dan aku harus me-rewrite totally dari opening sampai closing tuh menggunakan bahasa tuturku sendiri.
Mana ada presenter menyapa penonton dengan "Selamat malam, apakah Anda punya masalah?"
Anda tidak sendiri, ada saya, Jeremy Teti, yang selalu setia menemani malam-malam Anda.
Ya orang kan nonton sambil tiduran di tempat tidur.
Lagi leye-leye, udah jam 1 malam, emang pulang dugem jam 2 malam kayak gitu.
Beneran ya. Gue itu sebenarnya dalam hal ini gue lagi humor banget sama lo.
Lo, gue diserang-serang.
Tanggung jawab lo. Lo yang memulai, lo harus mengakhiri. Gua
Maksimal karena kita udah bersahabat belasan tahun.
Tapi sekarang saatnya gue minta pertanggungjawaban. Aduh, sakit. Sakit. Emang
Apalagi dengan kata-kata yang keluar itu lebih tajam dari tombak, Bu.
Menusuk, nusuk, nusuk, nusuk, nusuk, nusuk.
Dan terngiang-ngiang terekam dalam mataku, memoriku, semua tuh terekam, semua seperti itu.
Daripada pecah pembuluh darah dan segala macam, tumbang malam-malam hari.
debt collector ke rumah, gue pacarin nanti. Hah? Ya kan pernah orang nagih salah nomor rumah, malah datang ke
Rumah gue gedor-gedor. Koko Koko Ahong apa Akong gitu. Loh, kok rumah gue jadi sasaran?
Gue buka pintu, selamat malam kak. Nggak siaran. Nggak siaran apa, orang lagi
Tidur siaran. Ya, ya gitulah nasib lah diriku memang teraniaya betul. Eh, Kakak J, tapi lu merasa nggak?
Waktu lo itu keluar, terus habis itu lo diwawancara ke mana-mana, lo udah punya
Sangkaan nggak bahwa itu akan kena ke gue? Aku nggak tahu, karena aku tidak pernah menyebutkan nama.
Itu beneran ada nama, apa namanya, bayangin dia stafnya Pak Luhut, bayangin main stafnya.
Menko Marves aja sampai kok, dan dia bilang, kenapa ya Jeremy Teti harus ngungkit-ngungkit? Dia percaya.
Gue melakukan itu padamu. Dia percaya bahwa gue sezolim itu. Padahal gue itu lebih sadis dari itu.
Duduk perkaranya gitu. Gue satu sisi gue senang karena dia belain lo gitu. Gue oke lah, berarti.
Fansnya Jeremy Teti, banyak se-republik ini. Itu oke. Tapi kalau mau memberikan dukungan pada Jeremy
Teti, berikanlah dukungan pada seorang Jeremy Teti untuk Ae Be Strong, Kakak J, Om J, Mas J, atau
Brother J, itu adalah supporting apa, sistem yang keren. Tapi lu ngapain orang lain yang digeruduk ya?
Ya, netizen bisa menggiring tangan orang untuk apa, bikin bikin pertanyaan-pertanyaan. Ya kan.
Nggak tahu, itu kan reaksi publik. Reaksi publik itu bisa positif, negatif.
Pro dan kontra tuh terjadi di mana saja. Eh, lu nggak usah sok bijak deh lo. Ayo, kita kan
Berbicara fakta. Kan seperti itu. Kita nggak bisa menggiring opini, nggak bisa ini.
Itu satu hal, tapi kan kita juga perlu memberitahu dan mengeducate ya, bahwa kalau kita
Nggak tahu duduk soal ini. Kan Jangan kemudian mengumpat mengumpat sesuatu yang sebenarnya.
Ya, namanya netizen kita menegur se-Indonesia Raya. Ini tadi malam sampai dari
Bang Jufri dan Ariana Herawati yang merasakan sakitnya itu.
Luka itu udah belasan tahun yang lalu. Menurut aku sudah kering. Lah tiba-tiba ada yang posting.
Jadi itu sebenarnya udah lama. Udah lama. Yang posting itu ternyata seorang produser, Bu. Oh, produser. Produser.
Jagat raya. Oh, produser kita dulu atau bukan? Bukan. Bukan, dari production house. Oh, oke. Mungkin dia
Merasa dia perlu mulut lu kali untuk sebenarnya itu curahan hatinya dia juga. Ya, nggak tahu deh, Bu.
Artis juga di ini, di public figure banyak juga yang kalau dia bikin sesuatu langsung menyala gitu loh.
Aku nggak tahu di tes ombak lewat aku atau bagaimana gitu. Kok taunya menyala. Padahal itu wawancara tahun lalu apa 5 tahun lalu.
Ya udah, kita ini yang namanya disebut dengan
Menanyakan bener lu maksudnya siapa? Maksudnya apakah gue atau siapa? Karena gue aja yang
Sebenarnya nggak terlalu pantau social media, gue merasa bahwa kenapa ini gue jadi yang di.
Sisi gue senang karena Kakak J itu supporternya banyak. Idealnya adalah berikanlah support pada Kakak J.
Jangan kemudian ngamuk-ngamuk, nggak keruan, marah-marah nggak keruan, kayak seperti anjing menggonggong. Makanya sebelum tadi gue nunggu saluran dengan lo,
Hey netizen, stop being a barking dogs. Ada pepatah dalam bahasa Inggris yang gue suka banget ya, KJ.
Jadi sebenarnya kalian kalau hanya asal mengumpat itu.
Lu sebenarnya hanya sekedar seorang pengecut-pengecut yang bersembunyi di balik jempol tangan.
Jeremy Teti adalah pribadi yang hatinya baik, dia senang menolong, nggak hitung-hitungan, nggak apa, ya, pokoknya dia.
Dia teman bagi semua orang dan dia kalau mau diledekin apa pun satu hal yang namanya
Sama Teti itu nggak pernah tersinggungan. Ya, lu mah mau dikatain apa pun nggak pernah marah kan? Nggak pernah marah. Orang mau panggil Teti, mau panggil apa segala macam. Udah suka-suka lu lah. Lu kan marahnya cuman karena nggak
Sementara anak-anak baru, udah.
lama gitu partai ahora di dalam baju ini
Buktinya malam hari bisa tembus sampai 40.
Mana ada program berita di Indonesia Raya.
Bangga. Siapa lagi yang bisa membanggakan diri kita?
Orangnya udah tidur, jadi dikasih aja tuh share banyak.
Masih siaran ke malam-malam.
Kayaknya ya udahlah kasih los aja itu.
Kalau Bu Rosi kan langsung masuk tembus langsung.
Baru dapat Panasonic Global Award.
Nah, orang nggak tahu kan di belakang konflik batin yang gitu.
Aku rasakan dan segala macam.
Di ruang redaksi itu terjadi begini, begini, dan begini.
Jadi biar netizen juga tahu.
Jangan ekspektasi terlalu tinggi terhadap seseorang.
Lu nggak tahu di belakangnya dia gimana dan bagaimana.
Kenapa? Meleleh. Ada pertanyaan apa?
Ada netizen yang kangen banget ngeliat Ibu sama Kakak J ini.
Gua call lo dan ternyata lu beneran sakit. Lu nggak gimmick kan tuh infus infus? Mesti dipanggil ya.
Ini rumah sakit ya, nih, nih, nih, nih, nih, nih, nih, nih. Benar. Langsung. Iya Bu, tadi malam tuh gue menggigil.
Dari studio dan di mobil tuh dinginnya minta ampun. Oh, kenapa udah 3 hari? Sorry ya, kemarin gua habis.
Pasang kateter gitu. Oh, sorry, ini gimana nyangkutinnya? Suster dilarang. Awas, awas, Ntar infusnya malah turun, malah.
Kenapa-napa lu jadi ada apa-apa gue tersangka lagi. Lu pokoknya abis ini jangan metong dulu ya. Ya.
Allah, Bu, Tuhan. Gue takut. Abis gue marah-marah. Malaikat gue banyak, tenang aja. Banyak malaikat-malaikat yang baik hati.
Jago gue. Amin, amin, amin, amin, amin, amin. Pokoknya lu jangan tambah sakit, jangan kenapa-kenapa. Abis ngomong.
Sama gue nggak mau nih disebut jadi gara-gara gue lagi. Ya
Terus soalnya banyak yang belain. Hah? Siap-siap aja habis ini, Bu. Apa? Jadinya cari, oh, siapa sih itu yang
Rambut ungu, ungu-ungu terong kayak gitu. Emang boleh presenter pakai rambutnya warna ungu?
Kan cuma satu di Indonesia Raya. Emang boleh siaran? Emang boleh? Nadanya diliuk-liukin salam SCTV. Emang boleh? Iya.
Itu ya, zaman itu lo tuh sebenarnya nggak ada yang bisa ngelarang lo, suka-suka lo deh, lo mau ngapain, saudara.
Yang lain. Kalau orang lain tuh udah kena SP.
Cuman lu doang. Suka-suka lu mau ngapain selama siaran. Suka-suka lu, Kakak J. Oh begitu. Nah iya. Siapa yang bisa? Tapi menurut Nah, itu tadi.
Tapi menurut seorang Siapa yang bisa ngelarang di lapangan pakai baju bling bling? Cuman Jeremy Teti. Kalau
Anak baru udah kena SP, dia kagak boleh. Hanya Jeremy Teti kalau live report suka-suka hatinya dia, dia
Pakai baju apa, dia kemejanya dibuka sampai ke sini, suka-suka dia. Malam juga dia mau apa, pokoknya.
Kalau ada di industri ini, sebutkan anchor yang sesuka hatinya siaran, siapa namanya? Jeremy Taichung.
Cuma lu, lu, lu, lu, lu. Ada Reporter live report ini di apa jalur mudik pakai payung transparan. Nah, iya lu kan? Ya iya.
Harus membuat sesuatu ala-ala Ebitri gitu. Kan waktu itu kan video klip Ebitri lagi baru.
Di launching gitu, kayaknya something different gitu loh bagi gue. Udah pakai payung kan transparan kan.
Mataharinya bisa tembus, lightingnya, top lightnya nggak terkena kepala, udah panas, udah naik di atas.
Itu jalan tol di apa tembok-temboknya, belum lagi dilempar-lempar orang, dihujat-hujat. Kameramen ini.
Lebih galak dari gue. Eh, KJ, gue tuh bersyukur banget loh. Apa namanya?
live report dengan baju bling bling ke meja kancingnya hampe turun depan ke di paling bawah
Payung berwarna gini. Gue nggak tahu gue harus ngapain. Asli, mendingan gue minum obat tidur gue.
Lu bersyukur benar-benar lu ada di lu. Kalau kayak Elgen, kalau Bu, seandainya presenter ibu namanya Elgen Ferdianto itu.
Kalau kayak gitu gimana, Bu? Titip, Titip salam boleh nggak? Apa? Saya Algen Fridianto.
Yang artikulasi nggak jelas gitu loh kalau baca. Elgin, elegan, elegan apa elegan? Elgin.
Elgin baca gak tahu dulu. Macem-macem lo ya. Iya, Ya aku fans. Eh, awas lo. Enggak. Aku fans boleh kan? Enggak usah lu ngefans sama dia. Enggak usah, enggak. Jangan. Eh, dia anak baik-baik.
Baik-baik kan urusan dia dengan Tuhan dan orang tuanya. Dan saya.
Dan satu lagi, Emang nggak masalah. Dia punya pacar. Orang udah menikah aja bisa cerai kok. Ngapain sih ribet?
Ini percakapan sudah harus KJ ya. Lu nonton aja. lagi titip Gak usah lu.
Nggak usah lu ikut-ikut ini ngefans sama presenter yang nggak usah, nggak usah, nggak usah, nggak usah. Jangan. Terus mau terus
Satu lagi, saya Arizona Gali. Aduh, kayaknya tenang hidup ini ya, Bu. Kalau dibaca berita gitu.
Ada konflik, nggak ada. Iya, anak buahnya sendiri dia nggak tahu. Ini Nggak dengar namanya. Siapa? Saya Arizona Gali. Aduh.
Kayaknya dunia tuh adem gitu loh. Aku suka nonton. Jadi gue tahu deh, ih, dia tuh tenang, cool, calm, confident kayak
Gitu. Ya Allah Tuhan, suaranya berat lagi. Aku nggak kenal loh, Bu. Cuma gue suka nonton kok yang kayaknya adem gitu loh.
Kayak di bawah pohon beringin, kayaknya tenang, adem gitu loh. Aduh, aduh, udah.
Kalau dia? Ya udah itu silahkan kembali ke alamnya masing-masing kalau udah kayak gitu.
Sama satu yang rambutnya gimbal-gimbal tuh gue suka, Gracia Adur. Ih, kayaknya itu ala-ala.
kita di Amerika gitu, kayak Afrika gitu gimana, kayaknya unik banget itu ya. Keren ya, ya. Di, di makeover, Di makeover keren itu, jadi bintang, jadi.
Diva-diva kayak gitu loh, ala-ala Spice Girl gitu. Ya gitu dong. Cakep. Lihatnya Gracia, kita ada juga Audrey.
Chandra, Nilu, itu jangan Elgin, Gali. Iya. Loh, Bu, tiap orang kan punya selera sendiri-sendiri, punya.
Fans. Enggak. Ya Allah Tuhan, galak banget ya ibu ini, coba boleh dong. Enggak, gue udah tahu, udah. Gue tahu lu udah.
Belasan tahun gue nggak mau. Itu ada dalam doa, jauhkanlah kami dari yang jahat. Ya Allah Tuhan, Bu. Enggak.
ada dalam doa jauhkanlah kami dari yang jahat ya allah tuhan tuhan buat
Itu ada namanya Eko Wahyu Tawantoro.
Keren. Ya Allah, Bu. Ada yang lebih tua lagi nggak sih? Ada Zainal Bakti. Eh, udah pensiun kayaknya itu. Ada mudaan dikit.
Berbeda tingkat magnetik. Ya kan saya Kurang itu. Saya Elgin Fridianto, Fredianto, Fredianto. Cuma nggak
Jelas dia omong apa, kadang gue juga kagak mudeng. Terlalu cepat dikejar-kejar Satpol PP kalau ngomong.
Jadi kalau dia nanya gaji gimana menurut lo? Oh, langsung gue naikin. Eh, gue pemret gitu loh. Kan di mulut gue.
Ya udah, Kakak J, hari ini kemarahan gue dan kejengkelan gue sudah terpuaskan. Yang penting gue udah langsung.
Klarifikasi sama lo bahwa ya sebenarnya gue jengkelnya bukan sama lo sih, sama netizen yang suka sok lebih.
Galak, kayak tahu persoalan ini, main marah-marah, main geruduk. Janganlah itu. Tapi kenapa kalau mungkin.
Karena ini tentang seorang Jeremy Teti, di mana kita sebenarnya adalah
Bestie. Bestie. Nah, kemarin aku klarifikasi dalam satu program TV di Mampang juga, mereka tanya, presiden tanya.
Apa kerahasiaan si Lele? No, itu the bestie gue. Enggak. Gue kenal baik banget. Enggak, itu nggak masuk, kayaknya itu diedit. Nah, takut tak.
Tergantung di bip nggak mulut gue kayak gitu. Itu kan editorial mereka, gue nggak tahu deh. Terus kenapa?
Kenapa lu tapi awalnya ketika ini rame kenapa bilang, "Eh, say, nanti lu ini yang adain, lu siap ya."
Kenapa? Lu menikmati juga kan gue digeruduk? Enggak, aku nggak tahu. Ternyata setelah itu baru dibaca tuh.
Baca, baca. Ya Allah, segitu banyak ribuan gitu, belasan ribu, puluhan ribu, sampai suruh baca.
RS RS semua. Waduh, kayaknya gue tunggu nih ibu pasti marah nih deh. Gue tunggu gue dipanggil menghadap ke
Jaksa penuntut umum di sana. Ya, memang gue marah. Maafkan aku, Bu, bukan aku yang melakukan itu semua.
Netizen yang menggiring ke sana. Karena ibu terkenal, kalau ibu nggak terkenal, nggak bakalan diomongin orang. Gak ada peres-peres.
Pak Rasul. Serius lah. Kan ibu terkenal banget Pak Pemred se Indonesia Raya. Enggak lah. Tidak ada yang menyamai.
Saya Jeremy Teti. Salam SCTV. Enggak segitu juga. Saya Jeremy Teti, salam Kompas TV.

Jadi kalau lu misalnya membaca berita Kompas TV, gimana lu mau bikin trademark? Demikianlah Kompas Malam kali.
Bagi. Dulu gue pernah siaran pakai gini-gini boleh. Enggak. Pakai dasi warna pink. Di sini ada banyak anak NTT.
Nenek Ama, lalu ada Mario Sarong tuh kayaknya Ambon. Lu jangan memberikan inspirasi yang nggak.
Enggak ya pada anak NTT di Kompas TV ya? Hah? Ya terserah mereka. Enggak. Mereka mau belok yang
Ke kiri, ke kanan, tinggal pilih kan hidup ini. Hidup ini pilihan. Enggak. Kita sudahi percakapan ini. Belum selesai.
Dong. Nggak. Titip-titip salam boleh dong. Lo mau titip salam nggak ada yang cakep juga namanya.
Gue ngomong ini bener-bener kan sekarang kan zaman drakor ya. Iya. Wah, lu pokoknya Andreas.
Tirta Rianto, lu cari, kita lagi mau orbitin. Andreas Tirta Rianto itu benar-benar kalau drakor yang
Bening-bening, gue suka yang letak-letak gitu loh, gelap-gelap gitu loh, yang eksotis gitu loh. Gue nggak suka
Kurang bening, sorry ya, selera kita berbeda, Bu.
Di Bali aja, Bu, kita. Eh, by the way, tapi aku mau ngomong satu. Satu hal, pokoknya kalau nanti lu
Ditanya lagi, kita pernah selalu punya sesuatu yang menyakitkan, tapi contoh yang dari lo adalah.
Bangkit kembali, karena kan tanpa seorang Jeremy Teti yang kuat, lu pasti nggak akan mungkin jadi.
Seperti ini gitu. Sama aku sih KJ, ya udahlah, ada pengalaman yang kurang menyenangkan.
Di tempat kita kerja dulu. Ah, ya udahlah, it's okay lah. I mean,
Dari Liputan 6 juga KKJ kan jadi punya.
Panggung yang jauh lebih besar. Betul sekali. Aku tidak menyebutkan tentang program.
Atau corporate, hanya personal, Bu. Personality aja, secara personal aja, person to person aja, nggak menyebutkan.
Keseluruhan ya, aku di sana kan baik-baik ya, tanpa aku sampai sekarang aja orang tetap masih ingat gue dengan salam-salam gue.
Nah, itu. Karena apa, cerita indah, cerita kurang indah di masa tempat kita bekerja dulu itu adalah.
Yang membentuk kita jadi kita seperti sekarang. Betul, betul. Kakak J jangan kelamaan disimpan luka batinnya, nggak baik.
Tahu. Enggak, sebenarnya sih tergantung, jangan yang mancing. Kalau gue dipancing sekarang menyala. Kalau dulu
Gue takut, gue tahu ini takut ini takut itu. Oh, sekarang lu korek, gue udah kayak avtur, bukan.
Bensin lagi avtur, langsung menyala gue. Nggak boleh, nggak boleh. Lo nggak boleh bawa yang kayak gitu.
Gitu dalam perjalanan hidup lo nggak baik. Makanya lu sakit-sakitan karena lu mendam
Luka batin, nggak boleh. Ya, mudah. Aku berusaha, berusaha untuk itu meredam itu semua.
Aku udah memaafkan kok, Bu. Sebenarnya dari awal udah, aku udah memaafkan kok itu semua. Itu bagian dari perjalanan.
Hidupku, perjalanan karirku. Ya udah, aku udah memaafkan sebenarnya. Eh, tiba-tiba itu barang muncul, ini.
Siapa lagi yang posting kayak ginian? Udah lama nih, Mbak, kejadian udah belasan tahun yang lalu.
Iya. Jadi selalu lo harus kasih apa moral moral ceritanya adalah apa pun yang dikatakan orang.
Lu terluka, tapi lu akan selalu pulih. What doesn't kill you makes you stronger. Oke, siap. Sayangku. Kamu cepat sembuh ya. Iya, aku sih
Ini nggak sakit, cuma ini untuk Tuh kan berarti lu gimmick dong. Katanya nggak sakit. Enggak, memastikan aja, Bu, daripada kena DBD, ayo pilih.
Nyamuk juga males sama lo. Nyamuk nyamuk nakal suka.
Nyamuk baik-baik gak suka, yang nakal-nakal yang suka. Tapi udah bener sih, supaya lu nggak kenapa-napa, apa.
Siapa tahu sekarang kan lagi banyak DB ya. Betul. Untuk memastikan aja sih ini sebenarnya. Iya. Sehat-sehat.
Ya, Kakak J. Gue kangen. Siap, Bu Rosi. Aku rindu padamu.
Lu ini masih jam kerja, lu kira nih bar. Mana cara Jadi gue ingat.
Berasa di Tanamur zaman dulu gitu, naik-naik di.